Di masa pandemi COVID-19, banyak penderita memilih melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Pilihan ini bisa dilakukan bagi penderita tanpa gejala atau gejala ringan.
Namun, penderita yang menjalani isolasi mandiri sebaiknya dilengkapi sejumlah alat kesehatan.
Salah satunya adalah alat pengukur kadar oksigen dalam darah atau oximeter.
Sangat perlu karena kalau pada saat isoman itu kan yang kita takutkan adalah kekurangan oksigen.
Nah, gimana kita bisa cara kita tahu kekurangan oksigen apa enggak?
Salah satu caranya ya dengan pulse oximetry.
Jadi ini sangat vital sekali karena di COVID ini terjadi happy hypoxia.
Jadi pasien itu nggak sadar kalau tekanan oksigennya di dalam darahnya dia turun.
Oximeter kini bisa diperoleh dengan mudah.
Di toko alat kesehatan, oximeter bisa dibeli dengan harga bervariasi mulai dari Rp150.000 hingga Rp700.000.
Ada baiknya Anda mencoba dulu oximeter yang akan dibeli sebelum membayarnya.
Selain itu, oximeter juga bisa dibeli lewat daring melalui berbagai aplikasi belanja daring.
Namun, harap diperhatikan secara detail spesifikasi serta kredibilitas penjualnya.
Dan pastikan juga oximeter yang Anda beli memiliki sertifikat dari lembaga kesehatan atau izin edar dari Kementerian Kesehatan.
Hal ini untuk menjamin oksimeter yang dibeli bukan palsu.
Cara menggunakan oximeter ini sangat mudah.
Cukup memasukkan jari ke alat tersebut.
Kemudian tunggu beberapa saat.
Rata-rata kandungan oksigen dalam darah atau saturasi normal adalah di atas angka 95.
Kurang dari itu, maka sebaiknya Anda menghubungi pihak pelayanan kesehatan.
Bagi penderita COVID-19, ada baiknya memeriksa saturasi oksigen sebanyak 2 hingga 3 kali dalam sehari.
Selain itu, jangan ada penghalang antara kulit dengan alat pengukur.
Kan kalau pakai sesuatu yang memantulkan jadinya kan mempengaruhi sinar inframerah.
Tadi. Jadi nggak boleh pakai kutek.
Karena akan memantulkan tadi.
Jadi ya, angkanya akan tidak sesuai dengan keadaan sesungguhnya.
Meski demikian, yang terbaik tentunya adalah jangan sampai tertular penyakit COVID-19.
Karena itu tetap jaga protokol kesehatan dan segera mendapatkan vaksin jika belum divaksin.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.